Pak Al ngasih tugas ke aku.
Kok bos kamu masih aja sih kasih kerjaan buat kamu?
Mama kan masih mau ngobrol sama Mbak Jen.
Kamu tetap di sini ya.
Alhamdulillah Bu Bos udah baikan.
Sekarang tinggal Om Surya deh.
Mudah-mudahan Om Surya gak kenapa-napa.
Udah tahu tanggal pertunangannya?
Maaf ganggu kamu ya.
Tapi ini masalahnya urgent banget.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Kamu tolong ke Jakarta Hospital sekarang.
Tolong urus administrasi Papa Surya.
Dan tolong kamu dampingi Papa Surya dan Andin ya.
Terima kasih banyak.
Pak Al ngasih tugas.
Aku.
Kok bos kamu masih aja sih kasih kerjaan buat kamu?
Mama kan masih mau ngobrol sama Mbak Jen.
Kita kapan-kapan ketemu lagi terus ngobrol lagi.
Kebetulan juga saya ada meeting.
Jadi harus pergi ke kantor, Tante.
Oh, begitu ya.
Ya udah kalau gitu nanti lain kali kita ngobrol lagi ya, Mbak Jen.
Yaudah, kita pamit ya.
Iya. Mari.
Makasih, Mbak Jen.
Pasien dengan nama Surya Lesmana apa dirawat di sini?
oh pak surya
Pak Surya. Sekarang Pak Surya sudah tidak ada di IGD. Sekarang Pak Surya sudah ada di kamar rawat inap.
Silahkan dicek di admin ya, Pak.
Roy insya Allah udah tenang di sana.
Gak usah ditangisin terus ya.
Maafin mama ya.
Maafin mama karena mama gak tahu apa masalah kamu.
Sekarang Mama cuma bisa berdoa buat kamu.
Mama akan terus berdoa.
Supaya kamu mendapat tempat terindah di sana.
Mama jangan nangis ya.
Oma gak sedih lagi kok, ya.
Kamu memang pelipur lara Oma, sayang.
Kamu selalu ngingetin Oma.
Thank you ya.
Sekarang kita tabur bunganya yuk.
Rena tabur ya buat Om Roy ya.
Gue yakin bukan Mama Sarah pelakunya.
Gue yakin banget, Roy.
Mama Sarah gak mungkin lakuin itu ke lo.
Pasti Elsa akan pelakunya.
Lo tenang ya, Roy.
Gue pasti akan tuntaskan semuanya biar lo tenang.
Gue juga gak mau dua orang yang gak bersalah harus menanggung hukuman Elsa dan dia terus bisa bebas di luar.
Elsa harus dihukum, Roy.
Dan dia harus terima akibat dari perbuatannya.
Ya ampun, enggak. Aduh, ini aku malu diliatin banyak orang.
Mulai deh noraknya.
Ya kan, ya namanya kalau orang pasangan terus kalau kangen gimana? Udah lama gak ketemu, kangennya pakai berat.
Kalau ditimbang nih, muter, muter, muter, overload.
Mulai kan alaynya?
Sebelum aku antar kamu, gimana kalau kita makan dulu?
Soalnya ada yang mau kubicarain juga.
Aku taruh di tengah aja.
Papa istirahat ya.
Udah jangan banyak pikiran dong, Pak.
Permisi, Bu, Pak.
Iya, saya mau ngabarin kalau urusan administrasi Pak Surya sudah beres semuanya.
Makasih banyak ya, Pak Randy.
Yaudah kalau gitu saya tunggu di depan ya.
Ruang rawat VVIP.
Kata admin emang ini ruangannya.
Ada apa ya, Pak?
Saya mau mengunjungi mertua saya.
Ah, maaf Pak.
Memangnya kenapa?
Pak Surya saat ini sedang istirahat.
Sebaiknya Bapak pulang aja. Silahkan.
Saya tidak akan mengganggu Pak Surya.
Saya hanya bicara dengan Andin.
Karena ini lebih penting.
Pak, maaf Pak.
Bu Andin sedang mengejar Pak Surya, Pak.
Saya harus bicara dengan Andin.
Jangan cari keributan.
Tidak bisa, Pak. Maaf.
Kok kayak ada ribut-ribut di luar?
Apa itu ya?
Gak tahu, Pak.
Anda mau cari keributan dengan saya?
Bapak tolong tunggu di sini.
Saya akan tanyakan Bu Andin.
Apa Bu Andin mau ketemu Bapak?
Pak Nino mau ketemu ibu di depan.